Kita beralih ke informasi Pilkada Jawa Timur.
KPUD Jawa Timur Rabu siang menyatakan kesehatan dua pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur memenuhi syarat.
Meski demikian, kedua paslon masih harus memperbaiki sejumlah data pada dokumen persyaratan.
Pengumuman hasil tes kesehatan bakal Cagup Cawagup ini disampaikan dalam rapat pleno terbuka yang digelar di Aula Kantor KPUD Jatim, Jalan Tenggilis nomor 1 Surabaya, Rabu sore.
Rapat pleno terbuka ini dihadiri oleh semua komisioner KPUD Jawa Timur, Bawaslu, dan perwakilan dari tim pemenangan masing-masing bakal cagup cawagup.
Hasil tes kesehatan yang telah digelar di RSUD Dr. Sutomo Surabaya tanggal 11 dan 12 Januari lalu menyebutkan bahwa semua pasangan bakal cagup cawagup memenuhi syarat kesehatan baik jasmani maupun rohani dan bebas narkoba.
Semua pasangan calon, baik pasangan calon Bu Khofifah dan Pak Emil.
Maupun pasangan calon Pak Saifullah Yusuf dan Bu Putih itu dinyatakan memenuhi syarat sehat jasmani dan rohani serta bebas dari narkoba.
Meski dinyatakan memenuhi syarat kesehatan, kedua pasangan bakal cagup cawagup tersebut masih harus memperbaiki dan melengkapi kekurangan data dalam dokumen persyaratan untuk maju Pilkada Jawa Timur.
Untuk perbaikan data ini, KPUD Jawa Timur memberi waktu selama 2 hari mulai tanggal 18 hingga 20 Januari nanti.